Hai, hai, hai. Apa
Kabar, Ivy?
Alhamdulillah baik, sehat. Hanum apa kabar?
Kak Ivi, ya ampun seger banget deh.
Gimana kabarnya siaran di rumah hari-hari sampai hari ini?
Aduh, aku sih yang paling seneng akhirnya bisa pakai lipstick ya.
Karena kan di rumah aja.
Kemarin sempat viral tuh katanya.
Aku bosan di rumah aja, cuma dasteran.
Nggak make upan, katanya kan gitu kan.
Oke, dan akhirnya sekarang ada kesempatan untuk dandan.
Dan kita mau sharing sama semua penontonnya CNN Indonesia.
Gimana sih, langsung kita masuk ke topiknya ya Kak Ivy.
Ini kan sekarang di tengah wabah corona.
Betapa pacekliknya pundi-pundi rupiah ini.
Untuk datang ke dalam rekening kita.
Mungkin Mbak Ivi bisa sharing sedikit dulu.
Apa sih yang dialami?
Mulai dari pertama kali pandemi corona ini.
Mulai merebak dengan kerjaan-kerjaan Mbak Ivi sebagai freelancer?
Saya rasa tuh waktu di bulan Januari.
Kan saya penyiar radio ya, saya siaran di Kiss FM.
Nah, sebenarnya tuh waktu coronavirus ini.
Isunya itu ada sebenarnya dari Desember kan di Wuhan.
Tapi Januari itu sudah mulai tuh rame.
Ada beberapa video yang cukup viral juga.
Orang-orang dan juga tenda darurat di depan rumah sakit gitu kan.
Antrian orang-orang yang mau periksa itu tuh di Cina.
Tepatnya itu di Wuhan.
Saya tuh sebagai broadcaster tuh udah mulai memberitakan itu.
Dari orang yang sakitnya itu 300 naik ke 500 ke 1000 gitu.
Sebenarnya ini situasinya udah cukup mengkhawatirkan ya.
Tapi kemudian kemudian kemudian kayaknya tuh semua escalatingnya itu di bulan Maret.
Nah, di bulan Maret itu di awal-awal Maret.
Banyak pekerjaan itu yang sudah mulai gini.
Vi, pekerjaan di bulan Maret ini masih tentatif dulu ya gitu.
Jadi kita tanggalnya itu yang sudah ditentukan kayaknya masih belum bisa dikonfirmasi lagi gitu.
Ini dari awal di approach nih ya, udah dibilang kayak gitu.
Udah dibilang begitu dari awal Maret gitu.
Nah, jadi dari awal Maret itu tuh sudah mulai ada beberapa pekerjaan yang sudah diberitahu gitu bahwa pekerjaan tersebut itu akan.
Tetapi sampai dengan pertengahan Maret itu sebenarnya saya sendiri masih memiliki beberapa pekerjaan yang dilakukan nih gitu.
Sampai dengan pertengahan Maret.
Saya ingat betul gitu ya, titik baliknya itu adalah di tanggal 12 Maret.
Itu adalah hari terakhir saya bekerja sebagai MC gitu.
Dan semenjak dari situ 12 Maret gitu ya.
Hari terakhir saya bekerja sebagai MC.
Selepas itu saya sebetulnya masih punya beberapa kontrak pekerjaan sebagai MC.
Tapi semua di tanggal 12 Maret itu semua pekerjaan itu mendadak langsung saya ditelepon dan dikatakan bahwa.
Udah nggak ada lagi nih pekerjaan ini, kita harus reschedule, kita harus tunda, kita harus pending dulu untuk waktu yang tidak bisa ditentukan.
Jadi dari pertengahan, saya rasa dari 15 Maret itu sampai dengan detik ini udah nggak ada lagi tuh pekerjaan saya.
Karena profesi saya juga sebagai selain penyiar radio adalah MC, itu udah gak ada lagi tuh pekerjaan MC.
Kurang lebih kalau misalnya bisa ditotal dari jumlah pekerjaan yang goodbye karena wabah ini ada berapa banyak, Mbak Ivi?
Saya itu kan kalau sebulan itu nge-MC paling berkisar antara di 7, 7 itu maksimal 7 sampai 10 lah ya gitu.
Saya rasa dari pertengahan itu sampai dengan sekarang tuh adalah 10 pekerjaan yang batal gitu.
Tetapi harus diketahui bahwa roda perekonomian keluarga saya.
Saya dan suami itu sama-sama bekerja.
Saya sendiri baru tahu nih istilah pekerja informal gitu.
Saya selama ini nggak tahu tuh apa sih pekerja informal.
Tetapi kayaknya nama lain dari freelancer gitu ya.
Jadi saya dan suami itu sama-sama bekerja.
Pekerjaan utama kami itu sebetulnya adalah ya pekerja informal ini, jadi freelancer gitu.
Jadi bisa dibilang sih terpukul ya, terus karena sekarang ini pemasukan ini kita tuh sekarang lagi.
Cuman pegang dana kayaknya cuma untuk satu bulan ke depan ini.

tapi kita tuh sekarang lagi ya
Seperti alternatif yang harus dilakukan.

peninggalan sama berapa jadi
Kehidupan tetap bisa.
kalau setelah sepuluh tahun
Trainer gitu ya.
Hanum.
Jadi sekarang ini lagi coba berupaya untuk bagaimana saya tetap bisa menjalankan profesi saya sebagai seorang trainer.
Jadi mengajar public speaking dan komunikasi itu dari rumah gitu.
Tapi saya tuh juga mengerti bahwa ada kesulitan ekonomi ini tuh bukan terjadi di dalam keluarga saya aja, tapi semua orang.
Jadi saya lagi mikir, aduh, saya pengen juga lagi dipikirin lah gitu bagaimana caranya supaya saya bisa give back.
Dalam arti bisa ngajar secara free, tapi juga ada ngajar-ngajar yang saya berikan biaya, tapi biayanya tuh ya ringan aja lah gitu.
Jadi nggak, sekarang itu saya nggak terlalu profit oriented, cuman untuk ya sama-sama bisa kasih angin-angin segar ke saya, plus saya juga bisa give back juga gitu.
Oke, kalau another plan kan maksudnya gini, ketika pemerintah sudah memberikan warning bahwa mungkin status darurat ini.
Akan berlangsung sampai di akhir bulan Mei nanti.
Apa plan yang akan dilakukan Mbak Ivi sampai akhir bulan?
Karena maksudnya sekarang kan radio pun tetap masih bisa bersiaran walaupun dari rumah.
Dan apakah penghasilan dari radio itu tidak bisa terlalu menutup keseluruhan operasional rumah tangga begitu?
Ya, saya bersyukur saya masih bisa bekerja di radio.
Jujur ya, saya tuh baru kerja di radio lagi itu awal Januari.
Jadi Allah tuh emang baik banget sama saya dalam arti kata apa?
Dalam arti kata, kok bisa saya jadi siaran radio lagi yang mana itu bisa menjadi pegangan utama keluarga kami nih sekarang.
Tapi memang bisa dikatakan kami kan punya utang ya, utang ke bank.
Jadi rumah ini, rumah yang sekarang saya tempati bersama dengan keluarga itu tuh statusnya masih kredit gitu ya.
Dan jadi sebagai pejuang KPR sih terus terang saya tuh berpegang sekali kepada pekerjaan-pekerjaan di luar.
Sebagai penyiar radio, karena kalau mengandalkan dari situ aja tentunya tidak cukup gitu.
Walaupun memang itu alhamdulillah sekarang ini menjadi pegangan utama.
Nah, upaya yang saya lakukan adalah sekarang ini terus terang saya tuh lagi mencoba berkomunikasi.
Berkomunikasi dengan pihak bank.
Ya, saya mencoba berkomunikasi.
Pokoknya sekarang ini mungkin bank tempat saya ajukan kredit itu mungkin udah.
Enak kali ya karena tiap hari saya teleponin.
Gitu loh Hanum. Pokoknya saya teleponin terus tiap hari, terus saya kirimin surat.
Saya juga bisa kok memberikan bukti-bukti bahwa apa keadaan keuangan saya secara bank itu finansial ya.
Statementnya tuh terganggu gitu.
Oke, sekarang berbicara bagaimana akhirnya Mbak Ivi dan suami untuk tetap bisa memberlangsungkan kehidupan
Kan kalau urusan sama bank tuh bawaannya kan udah takut duluan gitu kan Mbak Ivi.
Kalau Mbak Ivi bagaimana?
untuk takut duluan gitu kan mbak yvi
Sebab udah gak ada jalan lagi.
Dan ketika kita kepepet itu kan ya pasti kita harus melakukan berbagai macam jalan kan, Num, gitu.
Maksudnya ketika sudah tidak ada jalan lagi, saya nggak ngerti harus bagaimana, walaupun kami tuh berpikir untuk kayak menjual aset gitu.
Aset apa sih yang bisa dijual?
Misalnya mobil gitu.
Tapi sampai berapa lama gitu.
Mobil itu juga bisa menutupi.
KPR kami gitu.
Jadi ya sekarang ini yang perlu diketahui adalah saya melakukan berbagai macam jalan.
Maksudnya gini, saya juga nggak mau bohong bahwa ke bank saya cuma minta beberapa bulan deh gitu.
Saya nggak minta setahun kayak seperti yang OJK dan juga pemerintah sampai bilang.
Karena itu kan saya juga banyak juga kan orang-orang yang lebih membutuhkan untuk sampai durasi mungkin keringanannya tuh atau penangguhan utang-utang atau kreditnya di bank tuh sampai setahun.
Saya mungkin nggak butuh selama itu, tapi beberapa bulan ini aja tolong please.
Nah, cuma itu yang saya upayakan dan ya saya lagi coba pikir.
Saya sih sebenarnya sama suami tuh udah melist down apa saja yang bisa kami jual gitu.
Maksudnya kalau misalnya memang ya, tapi menjual juga sekarang ini kan menjadi pertanyaan gitu.
Bisa dijual apa enggak nih?
Ada yang mau beli apa enggak gitu kan ya.
Semua orang kan juga berpikir hal yang sama.
Pengen jual motornya.
Pengen jual mobilnya.
Pengen jual emasnya.
Pengen jual ini.
Jual itu ada.
pengen jual mobilnya
Tuh sekarang?
pengen jual ini
Gitu.

Mungkin sebagai jelas jelas apa ya, bahasan kita sebelum kita buka pertanyaan untuk teman-teman di luar sana.
Freelancer ini menjadi apa ya?
Mata mungkin profesi mata pencaharian yang bisa dikatakan paling terancam di tengah wabah ini gitu.
Dan dari berbagai macam sektor.
Kalau udah judulnya freelancer.
Masa ini tuh masa deg-degan gitu.
Mungkin Mbak Ivi ada nggak sih ingin disampaikan kepada mereka?
Dan kira-kira apa hal yang bisa mereka lakukan pertama untuk bisa menyelesaikan permasalahan yang sedang mereka alami?
Saya rasa setiap orang tuh sekarang udah harus unleash their potential ya gitu.
Jadi yang biasanya selama ini masak.
Cuman enak dan dimakan sama keluarga sendiri, mungkin sekarang bisa dijual kali gitu.
Yang selama ini misalnya mungkin punya bakat olahraga tapi kemudian cuma disimpan sendiri gitu.
Mungkin sekarang bisa coba ngajar online kali atau misalnya apa pun gitu.
Jadi coba pikirin skill-skill yang selama ini tersembunyi dari kita.
Siapa tahu bisa menjadi penghasilan.
Sama suami tuh.
Gali lagi apa ya dari bakat-bakat kita berdua, skill yang bisa dijual dan menghasilkan gitu kan.
Itu yang pertama sih.
Yang kedua mungkin pengetatan gitu kali ya.
Pengetatan apa nih, pengeluaran-pengeluaran yang nggak penting gitu ya.
Pengeluaran-pengeluaran yang nggak penting yang bisa kita ketatkan.
Yang ketiga tuh sebenarnya yang buat saya tuh yang penting sekarang adalah coba dilihat lagi.
Mungkin ada nggak aset aset yang
Mungkin sekarang ini bisa menjadi, bisa kita liquidkan gitu, bisa kita cairkan.
Baik, Mbak Ivi, tadi masuk pertanyaan.
Ini dari salah satu rekan anchor CNN Indonesia.
Ada Aldi Hawari.
Investasi untuk freelancer tuh apa aja sih?
Mungkin Aldi kepikiran mau jadi freelancer abis ini kayaknya, Mbak. Jadi.
Jadi ya memang.
Ini sih sebenarnya semuanya mengajarkan kita ya untuk menabung.
Menabung dan berinvestasi. Tapi.
Tapi memang sekarang ini tuh berinvestasi apa pun tuh lagi keder gitu.
Maksudnya kayak saya punya investasi reksadana.
Sekarang ini lagi terjun bebas loh harganya.
Saya terus terang sih ya, waktu di akhir Maret.
Saya mencoba untuk ngecek gitu misalnya kayak.
Saya tuh naruh di reksadana tuh sekarang gimana sih kondisinya?
Saya sampai makan tuh sampai keluar air mata, sampai nangis gitu.
Karena bukannya untung sekarang malah buntung gitu kan.
Tapi ya ini perlu diketahui bahwa keadaan ini bukan cuma saya yang ngalamin gitu.
Saya rasa semua teman-teman juga ngalamin gitu.
Jadi ya memang kita kemarin-kemarin ini berinvestasi.
Mungkin sekarang lagi ya ampun, investasi gue kok kayak begini banget gitu.
Nah, sekarang saya juga jadi tahu gitu ternyata ada investasi-investasi tertentu gitu yang.
Memang jadinya aman di kayak misalnya dijamin oleh pemerintah.
Dalam situasi.
Apa pun seperti sukuk.
Obligasi negara retail gitu.
Nah, itu yang saya nggak punya.
Saya nggak punya sukuk.
Nggak punya obligasi negara retail gitu.
Jadi ya Allah kok gitu.
Karena kemarin-kemarin gak mikir akan begini gitu.
Jadi ya ini pelajaran berharga banget sih buat saya gitu.
Jadi nanti kalau misalnya ada keadaan lebih baik lagi.
Mungkin kita harus pinter.
Jadi orang nih kayaknya harus.
Harus belajarlah kita semua.
Saya juga, terutama saya sih ya.
Saya harus belajar untuk mencari tahu investasi apa.
Emas tuh tadi ada yang bilang.
Ada Rama Diawati yang bilang investasi emas the best.
Karena emang sekarang naik.
Iya sih, bener juga.
Saya terus terang nggak punya investasi emas.
Jujur saya nggak punya investasi emas.
Jadi emang ini pelajarannya besar sekali buat saya.
Pelajarannya besar sekali buat saya sih.
Hal pertama apa?
Atau misalnya Mbak Evi udah nyicil dari sekarang akan melakukan ini, ini, ini, ini.
Untuk bisa memperbaiki kondisi keuangan yang sekarang tengah melanda?
Saya hal pertama yang mau saya lakukan tuh sebetulnya adalah yaitu tadi gitu ya.
Saya pengen ya tadi itu mereview ulang gitu loh penghasilan kami ini tuh sebetulnya dana darurat deh gitu kan.
Saya sebagai orang yang
Kadang-kadang interview gitu ya orang.
Saya punya temen loh gitu yang.
Financial planner gitu, dia selalu bilang soal dana darurat, soal dana darurat gitu.
Tapi kadang-kadang kita cuman.
Cuma denger doang terus nggak kita jalanin gitu.
Cuma nyiapin dana darurat kayaknya buat cuma sebulan doang gitu.
Saya banyak banget nih temen yang.
Gila Vi, gue cuma bisa bertahan sampai bulan April doang nih.
Gue nggak tahu deh nih Mei Juni mesti gimana gitu.
Ya nanti kalau ini semua berakhir gitu.
Saya bisa mulai bekerja lagi.
Saya mau review itu sih gitu.
Pengetahuan saya soal mengelola keuangan itu yang mau saya lakukan.
Mbak Ivi, sebelum kita berpisah sedih.
Tapi ini karena perbatasan waktu juga.
Cuma nanti harus ada sesi lain bareng sama Mbak Ivi lagi.
Yang terakhir mungkin.
Pesan untuk semua teman-teman freelancer di luar sana.
Apa pun background mereka di dalam kondisi seperti
Saya cuma mau bilang nih buat semua.
Yang saat ini sedang mendengarkan dan menyaksikan kita di CNN Indonesia TV.
Pokoknya jangan lupa untuk bersyukur gitu.
Karena di masa yang sulit begini kadang-kadang kita kebanyakan komplain.
Terus lupa bersyukur bahwa kita tuh masih diberikan nikmat sehat gitu ya.
Itu yang utama dulu deh gitu.
Karena kalau kita udahlah mana kita susah materi.
Tapi terus udah gitu susah fisik juga dalam arti kita nggak sehat.
Itu kayaknya udahlah kita ingat.
Harta kita itu yang paling berharga adalah kesehatan.
Jadi yang paling mesti dijaga selain memikirkan uang gitu.
Selain memikir materi itu adalah.
Coba deh kita pikirin pertama tuh yang.
Pertama dulu harus bersyukur dulu.
Jadi coba list apa yang mesti kita syukuri.
Pertama misalnya bersyukur bahwa kita masih sehat.
Bersyukur kita masih punya keluarga yang penuh cinta.
Bersyukur bahwa masih ada.
bersyukur bahwa masih ada bumi ini
Ini yang siap untuk kita tinggali gitu.
Sebagai seorang muslim.
Dan saya rasa di agama mana pun saya ajak kita semua untuk.
Sekarang ini adalah saatnya kita untuk memberikan.
Pujian kita yang paling paling kepada.
Kepada Tuhan yang menciptakan kita.
Itu deh gitu ya.
Jadi buat saya sekarang adalah coba.
Gini loh, berikan.
Berikan kekuatan doa kita tuh kepada Yang Maha Kuasa.
Agar ini semua segera berakhir.
Maaf ya kalau jadinya kok kayaknya kesannya jadi.
Kok kayak jadi ustazah ya Eke ya.
Maaf banget, tapi.
Gak ada daya upaya tanpa pertolongan dari Yang Maha Kuasa.
Jadi buat saya sekarang ini adalah yang satu bersyukur.
Jadi dengan bersyukur itu tentunya kita harus banyak berdoa.
Coba belajar gitu.
Kita pasti diminta untuk belajar.
Nah, belajarnya itu belajar apa pun gitu ya.
Coba dilakuin ini.
Bersyukur, berdoa, dan belajar gitu loh.
Bersyukur, berdoa, belajar.
3B dari seorang Ivy Batuta.
Dan tentunya semua yang di sini kita berdoa.
Semoga kondisi ini segera berlalu.
Dan Mbak Ivi cepat bisa segera dilipat gandakan pundi-pundi rupiah semua yang masuk sesegera mungkin.
Amin, kita semua.
Kita semua habis ini bounce back.
Seperti salah satu slogan CNN.
Pokoknya cuan.
Baiklah, Mbak Ivy.
Makasih banyak ya.
Thank you so much udah join sama kita di sini.
Kita sedikit mengalami masalah sambungan.
Seperti tadi Hanum bilang kan, nah sekarang banyak orang kerja dari rumah pasti akan apa alamin.
Internet bandwidthnya makin kurang ya.
Dan itu yang dialami semua orang.
Kita kayak adu balap sama banyak orang.

Sehat.
Sekarang sudah berapa lama dari pertama kali pemerintah melakukan status darurat ini sampai
Sekarang kerja dari rumah udah berapa lama nih?
Nah, sebelum kita mulai ya,
Pertama-tama saya harap semua apa.
Penonton dan keluarganya mereka ada keadaan dalam kondisi sehat dan aman ya.
And then 16 Maret sampai tanggal 22 itu penjualannya itu lumayan cukup drastis drop karena akan.
masih ada penjualan
karena kondisi ini
Tapi muncul lagi minggu depannya itu tanggal 23 sampai tanggal 31 tuh, apa we call it as.
Penjualannya itu lumayan cukup turun drastis.
So we have taken, kita sudah ambil beberapa apa procedure internally untuk menghadapi situasi.
Pada hari yang sama juga, mulai dari 16 juga, kita sudah langsung koordinasi dengan.
Tim operasionalnya kita untuk mengambil langkah-langkah proaktif ya.
Saya ceritain sedikit.
Bahkan sebelum krisisnya juga, kesehatannya karyawan-karyawati kita itu adalah paling utama.
Apalagi dengan kondisi yang ada seperti ini kan, kita harus make sure satu langkah.
Yang lebih majunya itu seperti apa?
Making sure kita ada SOP SOP di place and menjalankan untuk cek suhu badan bukan hanya.
Untuk karyawan karyawati, semua apa vendor yang masuk untuk antar, semua apa ojol, abang-abang non ojol yang masuk.
Ke wilayah kita, apa, gerai kita, semua apa, ke consumer kita juga.
Dan making sure kita lumayan cukup ada stok untuk sanitizer.
Masker juga dan disinfektan terutama.
Ya, setiap 30 menit sekali kita di stores gerai-gerai Upnormal sama Bakso Boedjangan kita itu kita disinfektan.
Aplikasi untuk meja dan kursi dan lain-lain juga.
Nah, itu satu minggu yang sebelumnya ya.
Tapi sekarang dengan berkembangan ini kan di sini ini berkembangannya ini setiap hari nih.
Ada kabar baru dan ada.
Gitu kan.
Jadi kita ambil, dan apalagi dengan beberapa peraturan masih abu-abu dan masih belum jelas.
Tapi dari sisi kita, kita harus ambil keputusan yang lumayan cukup tegas untuk make sure our.
So, beberapa cabang mulai dari besok sampai minggu depan, kita beberapa cabang akan milih.
Kan sediain hanya untuk take away sama online delivery saja.
Dine-in kita menyarankan untuk dine-in itu apa jangan, walaupun kayak ada beberapa cabang kita ada gerai kita kan ada di rest area.
Rest area kan nggak mungkin apa bisa untuk take away atau untuk delivery saja kan.
Jadi mereka minta tetap mau pengen buka.
Tapi dengan kondisi sesuai dengan SOP-nya kita.
Jadi setiap konsumen yang masuk kita harus menyemprotkan disinfektannya sebelum mereka masuk dan cek suhu badan dan lain-lain.
Dan apa SOP-SOP yang kita sudah terapkan sejak tanggal 17 Maret itu harus wajib diimplementasikan gitu.
Ujungnya kalau kita lihat, ya mereka juga kan harus bayar, making sure avoid any layoff or whatever it is kan.
Jangan sampai cabangnya tutup gitu kan.
Mereka juga harus hidup dan survive dengan kondisi saat ini.
Tapi dengan SOP SOP sesuai dengan apa yang kita terapkan gitu.
Keselamatan karyawan dan pelanggan kita itu is, I mean, what more is more important ya, paling utama gitu.
Untuk kantor, untuk back office staffnya kami mulai dari tanggal 17 Maret juga.
Nah, itu kita jalanin mulai dari tanggal 18 Maret sampai 30.
Dan back office semua kita menggunakan tools seperti Zoom, Google Meet,
Zoho People untuk membuat mereka tetap fokus dan produktif dengan kondisi saat ini juga gitu.
Untuk karyawan-karyawan kami di lapangan, kami memantau kondisinya kesehatan.
Every day dua kali kita cek suhunya mereka dan kita making sure maskers dan apa, hand gloves.
Sama hand sanitizers, sabun cuci tangan, sama disinfektan untuk masing-masing store-nya itu.
Stoknya apalagi ya.
Dan juga kita ambil beberapa langkah yang proaktif seperti contactless delivery system.
Itu bukan hanya apa minta ojolnya, apa supir ojolnya, bang ojolnya untuk antar.
Makanannya di doorstep atau di reception atau apa-apa.
Contactless delivery itu mulai dari pemilihan bahan bakunya kita. Milih dari.
Mulai dari apa vendornya kami.
Vendornya kami, cara mereka masak, cara mereka packaging, kemasan, dan cara mereka kirim.
Dan cara kita terima di outletnya, dan cara kita nyimpen di outlet, cara kita masak.
Dan bagaimana kita making sure apa.

Dan sama sekali tidak ada human contact dengan bahan bakunya langsung.
So kita Semua bahan baku yang ada di kita.
Dan cara kita masak ya.
Setelah kita masak, making sure masaknya itu sesuai dengan SOP dan benar-benar fully cooked ya.
Kita tidak sarankan untuk apa semi cooked or whatever it is, right?
Dan bagaimana kita
Kita sudah sediain masing-masing gerai, kita sudah sediain satu tempat yang khusus.
Kita naruh di sana supaya masing-masing orang yang mau take away atau online delivery punya supir bisa ambil.
Dari tempat sana.
Dengan social distancing, dengan safe distancing.
Dan juga kita sudah mengembangkan sistem.
Dengan kondisi saat ini kan ya sales itu satu hal.
Tapi lebih penting itu, Upnormal kan sebelum krisis ini juga kan kenal untuk affordable.
Harga terjangkau dan porsi yang lumayan cukup bikin kenyang gitu kan.
Tapi sekarang Upnormal punya karakternya kan tempat nongkrong.
Tapi sekarang dengan kondisi sekarang, dengan dine-in-nya tidak ada, hanya untuk take away saja kita menyarankan.
Dan hanya online delivery kan kita harus fokus kepada menu yang kita harus terapkan.
Jadi kita fokusnya ke basic menu yang sangat-sangat basic, hanya untuk dengan karbo sama protein sama minuman yang sehat.
Orangnya tidak akan cari coffee lagi.
Orangnya tidak akan cari boba lagi.
Orangnya bukan cari yang warna-warni lagi.
Orangnya akan mencari minuman yang sehat.
Pak Nirmal, kan oke.
Kalau itu tadi kita berbicara tentang SOP yang sudah dijalani oleh CRP Group ini, dalam hal ini berarti Upnormal dan juga Bujangan begitu ya.
Kalau lagi ngomongin soal bagaimana kondisi perekonomian sekarang.
Mereka harus mau nggak mau facing the truth tentang efisiensi karyawan.
Sekarang kalau saya tidak salah, di CRP Group ini ada total kurang lebih 180 tenant di seluruh Indonesia, baik itu franchise ataupun yang memang cabang. Ya.
Dan total hampir 3.000 karyawan di sana.
Apakah sudah ada jaminan dari pihak CRP Group ini untuk tidak melakukan efisiensi kepada karyawan?
Efficiency to the point aja ya.
Maksudnya di sini kan PHK kan.
Kita sangat menyarankan kepada semua franchisee kita juga dan internal juga itu menghindari dari hal tersebut.
Walaupun kita harus melakukan beberapa kumpulan dan beberapa inisiatif untuk tetap dapur kita masih hidup.
Dan apa, karyawan-karyawan kita itu masih bisa dapat kerja gitu.
Salah satu contoh itu adalah dalam 10 hari tim IT kita sudah berkembangkan feature.
Dulu kan kita punya aplikasi Upnormal itu hanya untuk pay at table.
Jadi bikin konsumen lebih nyaman untuk datang langsung duduk di meja, scan QR code di meja dan langsung dapat makanannya di meja.
Tapi sekarang kita harus satu langkah yang lebih maju untuk antar makanannya ke rumah mereka gitu.
Jadi fitur ini.
IT team work day and night untuk apa aktivasi ini.
So supaya tetap kita bukan hanya tergantung dengan online-nya saja.
Online delivery partner seperti GrabFood sama GoFood-nya saja.
Tapi delivery mandiri juga ada gitu.
Aplikasinya Abnormalnya sendiri.
Dan good newsnya dalam 2 sampai 3 minggu lagi menunya Bujangan juga kita akan masukin di sini supaya pelanggan-pelanggan yang favorite kita itu bisa tetap pesen dari sini.
So setiap karyawan-karyawati kita masih bisa produktif.
Untuk mungkin yang terakhir, karena lagi-lagi waktu juga yang harus memisahkan kita.
Apa sih tadi saya juga selalu pengen nanya.
Harus ada tokoh ataupun ada orang yang bisa mengajak teman-teman di luar sana yang mungkin usahanya belum sebesar Upnormal dan juga Bujangan tempat Bapak berada sekarang.
Dan entah tahu sampai kapan.
Gitu. Apa yang harus mereka lakukan?
Customer behavior-nya saat ini kan berubah ya.
Jadi orangnya tidak terlalu comfortable atau nyaman dengan pesan dari luar.
Karena mereka takut apakah plastiknya ini masih ada apa corona atau apa makanannya lebih baik saya masak di rumah dan lain-lain.
Justru dari CRT kita sudah keluarkan apa paket seperti ini untuk cook from home.
Ini adalah paket ayam.
Bareng sama Sambo di sini.
Kita langsung bisa masak di rumah gitu.
Either kukus atau goreng.
So, itu satu.
Tapi selain itu ya.
Dan harus ada satu suara untuk permintaan ke Pemda.
Ataupun Pemprov ataupun ke pemerintah pusat.
Mengenai PB nomor 1.
Ini kan consumer kita seperti tadi Mbaknya bilang.
Konsumen kita juga akan belum tahu apakah apa savingsnya mereka itu ada sampai cukup sampai April atau Mei atau kapan gitu kan.
Jadi kita harus sediain menu yang sangat-sangat affordable.
Justru dari Upfarmers kita sudah keluarkan menu-menu.
Hanya untuk 10.000 dan 15.000 saja.
Hanya untuk supir-supir apa abang sama nonnya ojolnya saja.
Tapi untuk consumer-consumer favorite-nya kita juga.
Jadi kita juga apa engage dengan consumer kita untuk bikin macam-macam program.
Tapi karena waktunya mepet.
Karena ini bukan berarti kita mau ambil manfaat ya.
Kita mau hilangkan PB1 supaya kita bisa kasih benefit tersebut kepada consumer 10%.
Dan kita juga minta ringanan dari PLN.
Walaupun itu 9.000 ke bawah atau 9.000 ke atas.
Bahan baku satu, sewa SDM, sama apa utilities-nya.
Jadi kita harus satu suara.
Dan minta pemerintah pusat untuk kasih diskon untuk macam kayak gas.
Sama untuk listrik dan untuk internetnya juga.
Oke, baiklah. Itu berarti sebetulnya efisiensi operasional ini akan sangat membantu.
Ini kerjasama dengan harusnya kerjasama yang sangat-sangat signifikan dengan pemerintah sih.
Pak Nirmal, semoga kondisi ini segera berlalu.
Salam untuk semua rekan-rekan di CRP Group.
Semoga wabah corona ini segera berakhir.
Kita tetap bisa bersilaturahmi.
Pak Nirmal Rajaram, CEO dari CLP Group.
Sudah join di Instagram CNN Indonesia TV.